Ramadan tahun ini.
Pemerintah mengizinkan umat Islam untuk melakukan ibadah sholat tarawih di masjid. Tentu ini menjadi hal yang dinanti, karena pada
Dan tahun lalu, umat Islam tak bisa beribadah di masjid akibat pandemi. Namun, meski sudah diizinkan, protokol kesehatan harus tetap dijalankan. Jamaah juga sebaiknya membawa peralatan sholat seperti mukena dan sajadah sendiri demi meminimalisir penyebaran COVID-19. Nah, Anda juga tak boleh lengah soal kebersihan alat sholat.
Penting banget sih, karena kan syarat sholat itu kan harus mensucikan ya.
Jadi ya alat sholat itu ya harus suci juga, harus bersih gitu.
Jadi emang penting banget untuk nyuci alat sholat secara rutin.
Saya pribadi sih ya penting banget ya.
Karena kan kalau untuk pemakaian kita pribadi harus bersih juga kan.
Kita dari luar-luar, dari kayak gini kan.
Dari outdoor kerja lapangan.
Menjaga kebersihan alat sholat penting dilakukan secara rutin.
Hal ini karena virus corona bisa dengan mudah menyebar dan bertahan pada kain.
Sekitar 48 hingga 72 jam.
Membersihkan tentunya peralatan ibadah tersebut.
Sekurang-kurangnya 2 hari sekali.
Jadi 2 hari sekali itu harus dicuci.
Terutama kalau kita pakainya sering gitu.
dan kita pakai di tempat tempatnya
Tempat yang berbeda.
Kecuali kalau kita pakainya di rumah aja ya.
Kalau kita pakai di rumah ya bisa 3 hari sampai 4 hari.
Kemudian dicuci bisa.
Tapi kalau misalnya kita sering pindah-pindah.
Terutama misalnya dari kantor kemudian ke masjid.
Kemudian nanti mungkin di rumah kerabat gitu ya.
Itu sebaiknya 2 hari sekali itu harus dicuci sama sejadah-sejadahnya gitu.
Selain agar terhindar dari virus,
Kebersihan alat sholat juga menjadi salah satu syarat sah sholat.
Sesuai syariah Islam.
Jadi di dalam beberapa kajian tentang fikih toharoh.
Biasanya toharoh atau kebersihan itu justru dalam kajian fikih selalu bab pertama itu.
Bab 1 itu.
Itu menunjukkan betapa pentingnya toharoh atau kebersihan ya.
Dalam mencuci alat sholat, ada beberapa tips yang bisa Anda lakukan.
Pertama, cucilah secara terpisah alat.

Ingat ya, jangan melempar alat sholat yang kotor.
Untuk mencegah kemungkinan penyebaran virus melalui udara.
Rendam dengan deterjen di dalam air hangat selama 20-30 menit.
Kemudian kucek secara perlahan.
Khusus untuk sajadah, bisa direndam dengan air deterjen selama sekitar 1 jam.
Peras dengan cara digulung ya, bukan dipelintir.
hal ini menjaga tekstur dan kesehatan alat sholat yang kotor lainnya
Agar lebih awet.
Saat membilas, sebisa mungkin gunakan air yang mengalir.
Kemudian jemur dengan cara dibentangkan.
Sebaiknya diangin-anginkan terlebih dahulu di tempat sejuk.
Setelah airnya benar-benar tiris, dipindahkan ke tempat dengan terik matahari yang cukup.
Jika menggunakan mesin cuci, penting untuk membersihkan tabung mesin cuci dengan disinfektan secara berkala.
Jika memungkinkan, pisahkan juga alat sholat.
Untuk di rumah dan untuk dibawa bepergian.
Dan jangan lupa untuk menjaga jarak dengan orang lain selama beribadah.
Agar terhindar dari resiko droplet tertempel di alat sholat.
Syifa Hanifah, Fadli Julian, Jakarta.